Dua remaja AR 17 tahun dan AMF 14 tahun dituduh membunuh anak tetangganya agar bisa menjual organ tubuhnya.
Menurut polisi, mereka melihat di internet organ tubuh bisa dihargai lebih dari 1 miliar rupiah.
Mereka pun mengincar korbannya, Muhammad Sadewa, 11 tahun, yang biasa menjadi tukang parkir di sebuah minimarket.
Minggu sore 8 Januari lalu mereka menjalankan aksinya.
Sebelum dibunuh, korban diajak bermain game online di rumah AR.
Saat asyik bermain, AR mencekik dan membenturkan kepala korban ke lantai.
Sedangkan AMF bertugas membekap mulut korban.
Setelah korban meninggal, tersangka ternyata tidak kunjung mendapatkan jawaban dari sebuah website penjualan organ tubuh internasional.
Lantaran panik, korban akhirnya dibuang di sebuah jembatan Nipa-Nipa, Kabupaten Maros, Sulawesi Selatan.
Kedua tersangka diancam hukuman seumur hidup.
Namun karena masih di bawah umur, kemungkinan akan mendapatkan hukuman lebih ringan.
Tersangka mengkonsumsi konten negatif di internet tentang jual beli organ tubuh.
Dari situ tersangka terpengaruh, tersangka ingin menjadi kaya.
Buntut dari kejadian ini, ratusan orang yang merupakan warga dan diduga kerabat bocah korban penculikan dan pembunuhan.
Mendatangi rumah keluarga tersangka pada Selasa sore.
Warga yang emosi kemudian merusak rumah orang tua tersangka yang juga menjadi toko kelontong.
Aparat yang berada di lokasi langsung menenangkan warga untuk menghentikan aksi main hakim sendiri.
Pihak keluarga korban mengaku terpukul dengan kematian korban dan meminta pelaku dihukum seberat-beratnya.
Usai dilakukan autopsi, jenazah korban dimakamkan di tempat pemakaman khusus Paropo, Kota Makassar.
Pada Selasa sore.
Tim Liputan CNN Indonesia.